Pa, kalau papa sama mama berantem.
Papa harus minta maaf.
Mas Al lagi kenapa sih?
Apa dia lagi ada masalah di kantornya?
Kamu ada apa sih?
Pulang-pulang kok marah-marah?
Suara kamu tuh kenceng sekali.
Kedengeran sampai ke dalam.
Gak ada apa-apa.
Aku masih ruang kerja bentar ya.
Mama sama papa berantem lagi ya?
Gak sayang, gak berantem.
Aku mau bicara sama papa.
Papa lagi banyak pikiran.

boleh kan mama
Boleh kan, Oma?
Kenapa gue jadi marah-marah sama Andin?
Padahal Andin cuma terima tamu sebentar kan.
Mood gue jadi berantakan gara-gara gue kesel sama Nino.
Jadinya Andin juga ikut kena.
Tenangin diri lo, Al.
Papa sama.
Apa harus minta maaf?
Erina bilang kayak.
Gitu. Kita harus.
Sayang.
Mama. Makasih ya, Pa.
Papa terlalu kalut.
Papa terlalu cemas sama apa yang ada di pikiran Papa.
Papa takut akan kenyataan.
Maafin Papa, Nak.
Ada apa, Kak?
Kamu tadi udah kasih tau alamatnya Andin.
Ini saya baru dari sana.
Andin sehat kok.
Dan besok rencananya saya mau ke sana lagi.
Saya mau anterin anting.
Kalau memang benar anting itu antingnya Andin.
Kamu tahu nggak, Sa?
Ini kebetulan banget loh.
Beberapa hari lalu.
Saya itu menemukan anting di parkiran Stamford Coffee.
Ya, jadi kemungkinan besar.
Kayak anting berlian mutiara gitu deh.
Jangan-jangan anting itu.
Anting gue yang waktu itu mau dibalikin ke mama sama Mbak Andin.
Mama ketemu sama Andin.
Dia katanya mau ngasih antingnya sekarang.
Pengen tahu bentuknya kayak gimana?
nanti aku kasih tau
Yaudah, udah dulu ya, Sa.
masalah kenapa sih aneh banget
Aku.
pulang mukanya bad mood gitu
iya bener ini

aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
aku kasih tau
Aku.
aku kasih tau
aku kasih tau
Mas Al.
Kenapa sih aneh?
Banget.
Ada masalah.
Bad mood gitu.
Rafael? Iya bener ini. Ini.
Aku yang hilang kemarin. Aku.
Nanti aja kali ya. Pas nanti udah.

Anting gue.
Itu sebelum Kak Rafael ngasih ke Mbak Andin.
Kalau nunggu mama pasti.
Saya aja yang ngambil ke tempat kakak ya.
Kenapa gitu ya, Sa?
Bukannya anting ini antingnya Andin?
Saya juga mau kasih anting ini ke Andin loh.
Saya udah janjian sama dia besok.
Bukan gitu, Kak.
Jadi gini loh, itu tuh sebenarnya.
Waktu itu mama saya sama Mbak Andin itu.
Ketemu di kafe.
Tapi malah hilang.
Jadi daripada kakak ngasih ke Mbak Andin.
Kan Mbak Andin masih sakit, belum sembuh banget.
Gak mungkin juga kan dia langsung ngasih ke mama.
Oh, gitu ya.
Iya, jadi saya aja ya yang ngambil anting itu ke tempat kakak.
Ya udah, kalau maunya seperti itu.
Kirimin ini ya, Kak, alamatnya ya.
Untung Kak Rafael percaya sama gue.